Setiap warga negara pasti punya sosok ideal.
Siapa yang pantas menjadi pemimpin.
Atau mewakili suara mereka di parlemen.
Harapan besar, masa depan yang lebih baik.
Ada di pundak pemenang pemilu.
Sesuai dengan janji mereka di masa kampanye.
Pemenang pemilu akan menggenapi janji kampanye.
Karena itulah pemilihan umum selalu dinanti.
Bukan hanya untuk mencari yang terbaik.
Tapi untuk membawa bangsa kita menuju masa depan.
Saya Benny Dermawan untuk CNN Indonesia.
Kanal Pemilu Terpercaya.